Bukaan 8, film terbaru produksi Visinema Pictures.
Kembali mempertemukan Chicco Jerikho dengan sutradara Angga Dwimas Sasongko.
Tiba-tiba datang ke filosofi kopi, ngancurin. Sebelumnya, keduanya pernah berkolaborasi di tiga film.
Di antaranya Filosofi Kopi dan Surat dari Praha.
Bukaan 8 itu tentang proses melahirkan sih sebenarnya.
Jadi ada dua karakter utama, seorang pasangan muda.
Yang menghadapi proses akhir-akhir dari kelahiran anak pertamanya mereka.
Di film ini, Chicco akan berperan sebagai Alam.
Suami dari Mia yang diperankan oleh Lala Karmela.
Ini menjadi pengalaman pertama Chicco berperan di genre drama komedi.
Nah, ini persiapannya gimana sih membangun chemistry sama Lala nanti?
Bangun chemistry-nya itu lebih ke pada saat workshop.
Itu yang lebih gue kenal Lala as in person gitu loh.
Karena kan sebelumnya gue kenal Lala gitu-gitu aja.
Karena di sini gue harus menjadi suami istri.
Gue lebih ke bukan teksnya, bukan skripnya.
Tapi gimana cara gue lebih akrab dulu.
Supaya nanti pada saat syuting gue lebih nyaman gitu.
Yang susah itu kan nge-break kecanggungan-kecanggungan itu kan.
Bukaan 8 memulai proses produksi.
Pada pertengahan Agustus.
Rencananya, film ini akan dirilis pada Desember 2000.
Gria Putri, Jakarta.